Melaksanakan fungsi sosial dengan pelayanan gawat darurat tanpa meminta uang muka.
Bagi rumah sakit yang belum bekerja sama dengan BPJS, biaya dapat ditagihkan ke BPJS.
Dinas Kesehatan Provinsi DKI Jakarta.
Senin pagi mengeluarkan surat edaran tentang kewajiban pelayanan kesehatan kepada masyarakat.
Dan menghindari penolakan pelayanan pasien.
Keterangan pers digelar sebagai tindak lanjut kasus kematian bayi Deborah Simanjorang.
Di Rumah Sakit Mitra Keluarga Kalideres.
Selain dihadiri Kepala Dinas Kesehatan DKI, Kusmedi Priharto.
Keterangan pers juga dihadiri Direktur Rumah Sakit Mitra Keluarga yang memang diminta hadir.
Pasca viralnya kasus kematian bayi Deborah.
Dinas Kesehatan juga mengancam mencabut rekomendasi perpanjangan izin operasional rumah sakit.
Yang tidak menaati edaran ini.
Terkait kasus bayi Deborah,
Francisca selaku Direktur Rumah Sakit Mitra Keluarga Kalideres mengaku masih menggelar evaluasi.
Kami akan melakukan yang namanya audit medik.
Di mana pada waktu itu.
Dan kita selidiki, telaah kembali tentang kasus-kasus ini.
Langkah Dinas Kesehatan diambil setelah Deborah Simanjorang meninggal dunia Minggu 3 September lalu.
Bayi berusia 4 bulan ini meninggal dunia karena diduga terlambat mendapat penanganan medis.
Orang tua Deborah tidak mampu membayar jumlah minimal dari total uang muka sebesar Rp19.800.000.
Bayi mungil ini menghembuskan.
Nafas terakhir setelah sekitar 6 jam berada di unit gawat darurat Rumah Sakit Mitra Keluarga Kalideres.
Pak, ini saya udah telepon atasan saya.
Menurut beliau nggak boleh kalau 5 juta.
Kalau gitu berapa, Mbak?
Kata suami saya.
Ya udah gini aja Mbak, pegang dulu yang 5 juta, nanti siang kita bayar, kita lunasi.
Oh, nggak bisa, Pak, karena sudah kebijakan perusahaan rumah sakit itu minimal 11 juta.
Gelap-gelap gini saya mau nyari duit di mana?
Kisah pilu bayi Deborah sempat luput dari perhatian publik sebelum akhirnya viral di akun Facebook Birgaldo Sinaga.
Ungkapan duka dan simpati netizen pun mengalir menyikapi kasus bayi Deborah.
Lewat tagar Bayi Deborah, Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa Muhaimin Iskandar melalui Twitter Cak Imin PKB menyayangkan kejadian ini.
Caimin juga menilai ada pengabaian sisi kemanusiaan dalam kasus bayi Deborah.
Berulangnya insiden yang menimpa pasien menjadi gambaran rumah sakit masih hanya fokus pada kepentingan bisnis.
Pihak Rumah Sakit Mitra Keluarga Kalideres melalui pernyataan resmi menyatakan sudah berupaya menyelamatkan nyawa bayi Deborah.
Namun kondisi bayi tiba-tiba memburuk saat akan dirujuk ke rumah sakit yang melayani pengguna BPJS.
Komisi Perlindungan Anak Indonesia atau KPAI menyesalkan kinerja rumah sakit yang berakhir pada kematian bayi Deborah.
ini adalah bentuk menurut saya ini adalah bentuk yang tidak bisa diperlukan
ini adalah bentuk menurut saya ini adalah bentuk yang tidak bisa diperlukan

Tengah kondisi anak yang butuh bantuan khusus gitu.
Dan bahkan kita lihat dia meninggal gitu ya. Ini kan di luar akal sehat kita gitu untuk melihat kasus ini.
Jika terbukti tidak maksimal melayani,
Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat sejak awal meminta izin Rumah Sakit Mitra Keluarga Kalideres dievaluasi kembali.